Lapangan softball Pintu 1 Senayan sudah siap menjadi venue cabang olahraga softball Asian Games 2018.
Penonton dapat menikmati pertandingan kelas dunia sembari dimanjakan oleh nuansa perkotaan Jakarta.
Ada dua lapangan softball berukuran standar dan satu berukuran lebih kecil di lapangan softball Pintu 1 Senayan.
Spesifikasi field of play sudah memenuhi standar internasional yang berukuran 16,76 meter dan 18,29 meter dan menggunakan rumput bermuda di sisi outfield.
Sistem pencahayaan pun diperbarui sehingga lapangan bisa digunakan siang dan malam.
Dengan lokasi tepat di samping Jalan Sudirman, gedung-gedung tinggi yang menjulang di kawasan perkantoran menjadi pemandangan utama dari tribun penonton utama berkursi cornblock.
Selama Asian Games, ditambahkan satu tribun tak permanen di lapangan utama untuk menambah kapasitas penonton.
Terakhir kali lapangan ini dijajal saat kejuaraan Piala Asia Softball Putra April lalu.
Ya, fasilitasnya bagus, kamar mandi bagus, yang buat nyiramin rumput juga bagus.
Wah, ini bagus banget. Ini lapangan sudah standarnya sudah internasional sekali lah.
Memang disesuaikan dengan event yang ada ya, karena kayak Jepang, negara.
Negara Asia yang empat besar itu mereka selalu kontrol tentang lapangan itu.
Tujuh negara akan berlaga di cabor softball Asian Games ke-18 mulai 19 Agustus mendatang.
Tiket pertandingan dibanderol dengan harga mulai dari Rp100.000.
Di pertandingan pertama, Timnas Softball Indonesia akan menjamu tim Tiongkok.
pertanian bisnis ex awakened kali adison palm forest ini berlangsung di m divisi hospital itu